Kau tidak perlu cemas.
Aku akan memperketat penjagaan di Wisma.
Agar kau tidak celaka.
Terima kasih, Raden.
Lebih baik sekarang kita kembali ke istana.
Aku akan berangkat ke istana sekarang.
Gulungan lontar apa itu?
Kenapa bisa ada di situ?
Maafkan aku pergi tanpa berpamit padamu, Kakang Cakradewa.
Janggal rasanya jika aku berpamit tanpa mencium tangan.
Tapi itu tak mungkin.
Untuk berupaya bagaimana agar kutukan itu bisa terlepas darimu.
Aku telah mendapatkan petunjuk bahwa ada seseorang yang bisa melepaskan kita dari kutukan.
Orang itu bernama Kian Santang.
Aku akan mencarinya.
Dan semoga petunjuk dalam mimpiku itu benar adanya.

Semoga kamu bisa mendapatkan cara untuk menghilangkan kutukan ini, Anggraini.
Dan untuk sementara waktu, aku akan kembali ke Istana Salakapura.
Jadi penopeng itu masih memata-matai Wisma lagi.
Benar, Paman. Kami mengejarnya sampai ke belakang istana.
Ia terlalu cepat untuk dikejar.
Raden, kenapa kau masih memanggilku dengan sebutan paman?
Panggillah aku dengan sebutan ayahanda.
Bukankah sebentar lagi kau akan menjadi menantuku?
Paman. Tetapi, siapakah si penopeng itu?
Dan untuk apa ia memata-matai Wisma Istana Pajajaran?
Mulai sekarang, aku harus mulai menanamkan bibit-bibit perselisihan.
antara rakyatku dan penopengku
Walangsungsang dengan Prabu Anum Surawisesa.
Cukup terjal jalan untuk melengsarkan Prabu Anum.
Dan mendorong Raden Walangsungsang menjadi Raja Agung Pajajaran.
Tapi aku harus memulainya sekarang.
Apakah Kisanak mengenal orang yang bernama Kian Santang?
Tampaknya Nimas ini bukan warga Pajajaran.
Semua orang di Pajajaran pasti mengenal Raden Kian Santang.
Dia putra Prabu Siliwangi.
Ternyata tidak sesulit seperti yang kuduga untuk mencari Kian Santang.
Jika engkau berkenan menjawab.
Untuk apa engkau mencari Raden Kian Santang?
Aku memiliki masalah yang sangat penting.
Dan aku membutuhkan bantuan Raden Kian Santang untuk menyelesaikannya.
Nimas datang ke orang yang tepat.
Raden Kian Santang itu seorang yang baik dan berbudi.
Dia suka menolong siapa saja.
Aku mohon pamit ke Pajajaran. Sampurasun.
Dia pasti orang baik.
badan paham bahkan orang topik
Jadi.
rade kian santang adalah orang clara x

akan bagi rada x
Aku
mereka akan selamat selalu menambah kembali
bagi mereka pakai kec uponu
Paman curiga orang itu ada keterlibatan dengan orang dalam istana.
Bahkan ini atas seizin dan pengawasan Prabu Anum Surawisesa.
Ya, bisa jadi seperti itu.
Apa maksud paman?
Aku menemukan ini, Raden.
Tempo hari, saat aku memergoki si penopeng dan mengejarnya.
Si penopeng menjatuhkan kancing baju ini.
semakin berkembang sebenarnya hanya memilih betulnya
Aku
pelanggar besar akan ada di maupun dalam
Perhatikan dengan cermat.
Ada apa dengan kancing baju itu, Ayahanda?
Kancing baju itu sama persis.
Dengan kancing-kancing yang dimiliki oleh orang-orang dalam istana.
Seperti punggawa dan dayang-dayang istana.
Ini adalah kancing.
Orang dalam istana.
Ini benar sulit dipahami.
Kalau dia adalah orang dalam istana.
Orang yang patut dicurigai.
Sebenarnya tidak ada yang sulit, Raden.
Raden tinggal menemukan.
Siapa di kalangan istana yang memiliki kancing baju seperti itu?
Lalu kau akan menemukan siapa penopeng itu.
Sampai jumpa.